Oh, Tante Indira?
Tante Indira kan lagi di Boston sama Michelle.
Ini mama janjian sama Tante Karina.
Sama suaminya juga, Om Chandra.
Ngapain sih mama pakai ketemuan sama orang tua ini?
Kenapa kok nanyanya begitu?
Aku tahu papa tuh sayang banget sama Mbak Andin.
Tapi kan aku anak papa juga.
Papa jangan terus belain Mbak Andin dong, Pa.
Papa juga harus percaya sama aku.
Kamu kenapa punya pikiran begitu?
Papa itu sayang luar biasa.
Dua-duanya anak papa yang papa sayang.
Kalau kalian bikin salah.
Ya pasti papa marah.
Mau kamu, mau Andin sama sayang.
Jangan punya pikiran begitu.
bapak aku gak mau
Papa tuh lebih sayang sama Mbak Andin ketimbang aku.
Enggak, kamu jangan punya pikiran begitu ya.
Dua-duanya papa.
Papa kalau ngeliat kamu tuh selalu ingat waktu kamu kecil.
Main-main sama.

Masa-masa yang luar biasa indah.

Waktu kecil selalu bisa bikin papa sedih.
Apa sayang?
Tapi itu tadi.
Siapa pun yang bikin salah.
Pasti harus papa tegur.
Supaya jadi orang yang lebih baik, nak.
Melindungi putri putri papa.
Elsa sayang sama papa.
Jangan punya pikiran gitu lagi ya.
Makasih, Pak.
Makasih.
Hati ya sayang ya. Ya sayang. Kenapa, Bos? Kenapa ya?
Iya.
Kenapa kamu melakukan ini sama Andi?
Pak, sabar dulu, Pak.
Kamu minta papa sabar?
Melakukan ini sama anak saya.
Kamu ikut papa ke pos.
Pak, jangan, Pak, Pak, please jangan bawa Andin, Pak.
Pak, tunggu dulu dong, Pak.
Kasih saya kesempatan buat bicara, Pak.
Baik-baik sama kamu.
Mana ada seorang ayah bisa ngomong baik-baik.
Saat tahu anaknya diperlakukan seperti ini? Hah?
Kalau kamu masih memaksa.
Kamu akan melihat.
Murkanya seorang ayah.
Jangan bawa Andin.
Pa, jangan bawa Andin.
Lepas.
Rena baru aja keluar, Mas.
Aku baru mau bangunin kamu.
Kamu mimpi apa sih?
Ya kan aku penasaran.
Kamu mimpi apa sih, Mas?
Segitunya ya, Mas.
Kamu takut kehilangan aku.
Sampai kebawa mimpi gitu loh.
Mimpi apa sih?
Gak usah GR.
Namanya juga mimpi.
Ya mimpi kan nggak bisa diatur.
Tapi kan aku penasaran.
Apa sih, Mas?
Boleh kan aku tahu?
Tahu, saya udah lupa.
Saya mau kamar mandi.
Udah semua kok, Mas.
Kan kamu perhatiin aku.
Masa aku gak sembuh?
Rena itu ada uji coba di sekolah baru.
emang gak paham rachel ya
Sibuk gak dia?
Mama bisa pinjam dia nggak?
Mama ada janji lunch sama teman mama.
Tante Indira kan lagi di Boston sama Michelle.
Ini mama janjian sama.
Sama suaminya juga.
Ngapain sih mama pakai ketemuan sama orang tuanya Nino?
Atau malah cerita soal Andin yang pernah masuk penjara.
Karena bunuh Roy.
Sudah terlanjur janji.
Ya, boleh ya?
Lagi pula mama janjiannya di Cafe Alabama.
Iya, nanti aku telepon Randy ya.
Aku langsung berangkat aja ya. Oke.
Papa berangkat ya.
Ini ada tagihan uang kebersihan.
Oh, iuran ya?
Oke, sebentar saya ambil uang.

Andin Karisma Putri membuat surat perjanjian ini dengan sadar dan tanpa paksaan.
Bahwa saya akan berusaha terus untuk membuat suami saya, Aldebaran Alfari, mencintai saya dalam waktu 6 bulan.
Sejak 24 Oktober sampai dengan 24 April.
Namun bila dalam kurun waktu 6 bulan tersebut Aldebaran Alfahri belum juga mencintai saya akan menyerah.
Andin gak mau mempertahankan pernikahannya.